Puluhan warga Kampung Sawah, Kecamatan Bogor Utara, Kota Bogor, Jumat malam.
Dilarikan ke Puskesmas Bogor Utara karena mengalami kejang, sakit perut.
Mereka diduga keracunan usai menyantap jajanan tutut atau keong sawah.
Sejumlah balita ini harus dirawat intensif di Puskesmas Bogor Utara.
Kota Bogor, Jawa Barat, Jumat malam karena diduga mengalami keracunan.
Sebagian korban lain bahkan harus dilarikan ke rumah sakit.
Keracunan masal ini bermula saat warga menikmati jajanan tutut.
Atau olahan keong sawah yang sempat dibeli 2 hari sebelumnya.
Beberapa saat setelah menyantap tutut,
Satu persatu korban mengalami gejala seperti sakit perut,
Mual, kejang, demam hingga pingsan.
Terus kan biasa emang rame-rame suka makan, berenam.
Yang satu lagi di Ciomas. Sakit juga sama kayak gini.
Ini dirawat juga.
Ibu ini beli kapan? Malam Kamis.
Sementara itu tim medis dan dinas kesehatan setempat.
Akan melakukan uji laboratorium pada sampel tutut tersebut.
Untuk mengetahui penyebab pasti keracunan.
Untuk dugaan sementara sih karena makanan.
Kita nggak tahu nih jenis makanannya apa.
Cuman dari beberapa pasien mereka bilangnya tutut.
Cuman kita belum bisa simpulkan itu tutut atau bukan ya.
Tercatat sedikitnya 55 orang menderita keracunan makanan.
Polsek Bogor Utara yang menangani kasus ini.
Langsung menyita sisa makanan sebagai barang bukti.
Sekaligus menggali keterangan pemasok tutut di warung.
Muhammad Juanda, Bogor.